Sidang paripurna pembukaan masa reses yang dipimpin oleh Ketua DPD baru Usman Sabtaodang diwarnai hujan interupsi.
Sejumlah anggota DPD yang kontra Usman mengajukan protes dan akhirnya meninggalkan ruang sidang.
Inilah suasana sidang paripurna pembukaan masa reses DPD yang dipimpin tiga pimpinan DPD terpilih.
Sejumlah anggota DPD menentang Osman yang mengajukan judicial review ke Mahkamah Agung.
Mereka memprotes dan menganggap sidang paripurna ilegal.
Interupsi mewarnai jalannya rapat paripurna hingga akhirnya mikrofon dimatikan.
Kalau saya sendiri terus terang, saya tidak memihak kepada orang per orang.
Yang saya cari itu adalah kebenaran.
Mohon hati nurani kita, anggota yang masih ada di sini, yang merasa hati nurani.
Terusik dengan.
Apa yang terjadi?
Mereka ditolak bicara dengan alasan tidak mengisi daftar hadir sidang.
Akhirnya anggota DPD seperti Nurmawati Dewi Bantilan, Juniwati Teja Sukmana, dan Denti Eka.
Maju bersama anggota lainnya sembari membawa poster bertuliskan penolakan.
Mereka akhirnya walk out karena tidak diberi kesempatan bicara.